kau itu ya menang aja
Ya Mbak Di mau membunuh ponakan sendiri. Ponakan?
Siapa aku nggak tahu itu ya. Enak aja. Ponakan. Kalau kamu mau anak itu selamat,
Bawa anak itu sama kamu.
Jangan ditinggal di rumah orang.
Saya bisa mencegah mereka.
Lupakan perjodohan itu.
Lebih baik Uang batalkan semua rencana ini.
Di depan Uwa dan Bibi.
Mereka berani bersikap kasar begitu.
Kalau kamu jadi mantu mereka.
Hidup kamu gak bakal tenang.
Tapi, Wak, aku sangat mencintai Milo, Wak.
Aku serius sama dia, Wak.
Wah, ini nggak adil.
Kalau kamu menikah dengan Milo.
Itu artinya kamu menikah dengan seluruh
Keluarganya. Faktanya mereka tidak.
Bisa menerima kamu. Kamu diperlakukan.
Iya bener Jul kata Wak. Tolong hargai perasaan.
Kami. Kami udah membesari kamu.
Dari kecil, kami ingin membuat kamu selalu.
Bahagia, tapi sekarang mereka menghina.
Kok keterlaluan sih?
Papa jangan pikirin mereka.
Papa boleh mimpi, Pa.
Karena sampai mama mati,
Mama tidak akan pernah minta maaf.
Di rumah ini dan papa kamu tidak bisa menghargai mama.
Apalagi mama ada di sini.
Aku nggak mau pisah dari Milo, Wak.
Kita memang tidak sekaya mereka.
Tapi kita cukup punya harga diri untuk tidak diinjak-injak.
Kami juga nggak mau kehilangan kamu, Juli.
Dan nggak sepantasnya mereka merendahkan kamu seperti itu.
Wak, Juli harus ketemu sama Milo, Wak.
Juli harus ngomong sama dia, Wak.
Dengar ya, catat baik-baik.
Mulai detik ini, jangan pernah ketemu Milo lagi.
Kamu jangan nekat kamu.
Mama jangan pergi dong, Ma.
Ma, kenapa harus keluarga kita yang pecah?
Kalau mereka tahu keluarga kita yang pecah, mereka akan senang, Ma.
Dan kalau Mama nggak ada di rumah ini,
Mereka akan dengan mudahnya masuk ke dalam rumah ini, Ma.
Kita nggak boleh.
Ngalah.
Bagus ya?
Udah nggak pulang.
Sekalinya pulang bawa masalah kamu nih.
Masalah apa sih?
Ya, terus sekarang mereka mana?
Jangan pernah bermimpi.
Bahwa kamu tuh bisa berhubungan dengan perempuan.
Nggak penting itu. Sampai kapan pun Mama tidak akan pernah merestui itu.
Kok kalian usil sih? Keterlaluan banget.
Ya memang pantas kok diusir, pantas untuk dimaki-maki.
Kamu sadar nggak? Gara-gara mereka tuh sekarang papa kamu lagi sakit.
Iya. Ya, karena itu kita usir mereka, tahu.
Tapi tetap aja kalian gak berhak memaki-maki mereka.
Ini bukan kesalahan Juli. Pasti mama dan kakak yang bikin papa sakit.
Dan asal kalian tahu ya, aku dan Julie itu saling mencintai.
Jadi nggak ada satu orang pun yang bisa memisahkan kita.
Sekarang kamu boleh marah sama mama dan kakak kamu.
Tapi suatu saat, Mama yakin kamu akan berterima kasih terhadap Mama dan kakak kamu.
Karena sudah menyelamatkan kamu dari perempuan sialan itu.
Mama, udah dong, Ma. Ngapain lagi sih?
Di, Mama udah gak kuat. Kamu lihat sendiri kan?
Papa dan udah nggak menghargain Mama. Untuk apa lagi Mama di sini?
Maafin aku ya, Pak, karena kemarin aku pergi nggak bilang-bilang Papa.
Tapi itu supaya aku bisa menenangkan diri, Pak.
Dan sejak saat itu juga aku semakin yakin kalau Julie itu adalah jodoh aku.
Papa merestui hubungan kami kan, Pak? Papa nggak benci kan sama Juli?
Tapi aku nggak akan menyerah, Ma.
Suatu saat aku akan menikahi Julie, Pa.
Kok feeling gue gak enak ya?
Ada masalah lagi ya sama keluarga Milo.
Ma, aku mohon, Ma, Mama jangan pergi dong, Ma.
Kalau mereka tahu keluarga kita yang pecah, mereka akan senang, Ma.
Dan kalau Mama nggak ada di rumah ini, mereka akan dengan mudahnya masuk ke dalam rumah ini, Ma.
Benar kata Diandra, aku tuh harus pulang.
karena kalau sampai aku pergi mereka pasti akan datang lagi
Mereka pasti akan datang lagi ke rumah.
Dan Papa pasti akan terima mereka.
Aku nggak sudi mereka kembali.
Dengar Uwa, kamu udah melawan Uwa.
Dan akhirnya kamu sendiri yang sengsara.
Dengerin Uwa kali ini dong.
Telepon Indra aja deh.
Juli nggak bisa begini, Wak. Juli nggak mau pisah dari Milo. Juli sama dia saling cinta, Wak.
Bangun.
Bangun, nak. Bangun.
Nggak boleh ninggalin Mama, Vi.
Milo, kamu harus bangun.
Kamu gak boleh ninggalin Mama, Vin.